Sebuah mobil pickup yang sedang mengisi bahan bakar minyak di SPBU.
Kamis pagi terbakar hebat.
Kebakaran ini sempat membuat petugas SPBU panik.
Karena alat pemadam kebakaran tidak berfungsi.
Inilah rekaman video amatir yang diambil salah seorang warga.
Saat kebakaran di SPBU Jalan Basuki Rahmat Situbondo pada Kamis siang.
Terlihat sebuah mobil pick-up milik Muhammad Samsurizal.
Warga Situbondo terbakar saat sedang mengisi BBM jenis Pertamax.
Dengan menggunakan jerigen.
Terbakarnya mobil ini sempat membuat panik petugas SPBU.
Ternyata alat pemadam kebakaran di sana tidak berfungsi.
Sehingga api kian membesar dan dikhawatirkan akan merembet ke mesin SPBU.
Beruntung tiga regu pemadam kebakaran dengan cepat tiba di lokasi kejadian.
Hanya sekitar 20 menit, petugas PMK dibantu petugas penanggulangan bencana Situbondo.
Berhasil menjinakkan si jago merah.
Mobil pickup ini sedianya.
Membeli BBM Pertamax untuk mengisi BBM kapal motor milik Basarnas.
Di Pelabuhan Kalbut Situbondo.
Tetapi baru 5 jerigen yang diisi, tiba-tiba mobil sudah terbakar.
Diduga kuat mobil ini terbakar karena dipicu konsleting saat pengisian berlangsung.
Jadi pada waktu kita melakukan pengisian BBM.
Kita kan di atas satu orang, yang di bawah ada dua orang.
Nah, moro-moro dalam proses pengisian ke tangki itu muncul percikan api, percikan api.
Kini penyebab pasti terbakarnya mobil masih dalam penyelidikan dari aparat kepolisian.
Hasim Wahid, Situbondo.